Gempa di Aceh menuai keprihatinan dari berbagai pihak.
Setelah gempa melanda Pidijaya.
7 Desember kemarin, masyarakat di berbagai daerah menggelar sholat goib dan juga penggalangan dana.
Ribuan santri Pondok Pesantren Riyadlus Solihin Ketapang, Kota Probolinggo.
Menggelar sholat goib dan doa bersama untuk para korban gempa di Pidijaya, Aceh.
Para santri mendoakan agar semua korban diberi ketabahan dalam menghadapi musibah.
Acara ini digelar sekaligus untuk mengajarkan santri agar selalu peduli dan membantu sesama yang terkena musibah.
Pembacaan tahlil rencananya digelar selama 7 hari ke depan.
Kita melakukan doa bersama.
Kemudian juga melaksanakan sholat gaib kepada teman-teman kita, saudara-saudara kita di situ.
Mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan, kekuatan dalam menghadapi ujian yang dihadapi oleh keluarga besar Aceh.
Sholat gaib untuk korban gempa di Pidijaya juga digelar anggota kepolisian Resor Jombang.
Tak hanya melakukan sholat goib, mereka juga menggalang dana.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, siswa-siswi sekolah menengah pertama di Kecamatan Wonoayu turut menggelar doa bersama dan menggalang dana bagi korban musibah gempa di Provinsi Aceh.
Para siswa ini juga menyisihkan uang saku mereka untuk disumbangkan.
Para guru menyambut baik aksi para siswa tersebut.
Dari SMP Islam Insan Kamil Karangpuri Wonoayu untuk saudara kita di Aceh yang terkena musibah.
Semoga diberi ketabahan oleh Allah dan bisa mengambil hikmah dari bencana tersebut.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengimbau seluruh pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kota Surabaya dan BUMD.
Untuk memberikan sumbangan sukarela bagi para korban bencana di Aceh.
Ya, insya Allah nanti saya berharap besok.
Sudah bisa dikirim ke sana bantuan.
Nanti saya ceknya terakhir ini berapa.
Insya Allah besok saya kirim ke sana.
Nanti kita lihat apakah dibutuhkan tenaga.
Kalau dibutuhkan tenaga nanti kita akan kirim kemudian.
Pegawai negeri sipil di Pemkot Surabaya langsung melakukan aksi penggalangan dana di kantor-kantor instansi.
Selain mengirim bantuan uang,
Pemkot Surabaya juga telah menyiapkan tenaga medis dan petugas lapangan.